Jangan lupa ya untuk semua like, comment, terus follow.
Ada beberapa tanda yang mungkin kita nggak sadar kalau ternyata kita butuh break dari sosial media.
Pertama, perasaan FOMO atau fear of missing out.
Rasa takut tertinggal yang pada akhirnya bisa memicu kecemasan pada sebagian orang.
Karena kerap membandingkan diri sendiri dengan orang lain.
Mobil, deposito 1 M tiap bulan healing ke Bali. Bisa kayak gini.
Kedua, obses untuk cek ponsel dan juga notifikasi tiap waktu.
Apalagi nih kalau pas kalian post terus likes dan juga komen positif terasa begitu adiktif.
Ketiga, waktu tidur terganggu karena terus scrolling gak kenal waktu.
Well, kalau udah kayak gini, tandanya kita butuh detox digital.
Ya, gimana tadi?
Detox digital sendiri ialah kegiatan
Menghentikan pemakaian teknologi sejenak dan kembali ke kehidupan nyata seolah teknologi belum diciptakan.
Terdengar sepele, tapi riset membuktikan banyak kehidupan seseorang berubah sejak menerapkan ini.
Eits, ada beberapa tips nih yang bisa dicoba jika tertarik mencoba detox digital.
Pertama, bisa dengan menyisihkan waktu minimal 15 menit setiap harinya tanpa ngecekin handphone atau sosmed.

Ngecekin sosmed pada saat makan atau sebelum tidur.
Beri juga waktu khusus untuk merespon email atau chat.
Yang menarik nih, boleh loh dicoba menikmati satu hari dalam seminggu misalnya tanpa mengakses sosmed sama sekali.
Gunakan waktu luang untuk melakukan hobi lain, seperti baca, berolahraga, atau berinteraksi dengan sekitar.
Tahu nggak sih, dengan detox digital kita akan merasakan ketenangan tersendiri karena nggak perlu menghadapi digital noise apa pun.
Kita dituntut untuk lebih fokus pada hal-hal nyata yang ada di depan mata yang dapat mengurangi stres, juga membuat fisik dan mental menjadi lebih sehat.